Muslim dan Kristiani di Jepara.
Kita lihat begitu hijau warnanya, berkunjung ke tempat ini setiap harinya.
Bagaimana mereka menjalin kekeluargaan ini sampai ya batas waktu yang tidak ditentukan.
Disusun di atas media rak dengan luas kurang lebih 2 x 1 meter.
Namun kita harus lihat track record antara misalnya 5-10 tahun ke belakang record dari pelaku ini gitu.
Tapi kan kita bisa melihat di situ sudah sesuaikah atau belum.
Selain itu, ancaman kerusakan terumbu karang juga datang dari perubahan iklim.
Tidak boleh kemudian kita memutuskan lagi sekarang.
Bentuk awal langgar sudah lama hilang dengan adanya ratusan kali renovasi sejak awal tahun 1900-an.
Terus aku juga kebetulan tertarik masuk ke jurusan itu.
Nggak bisa ditentukan oleh satu negara.
Dalam sehari tempat ini menghabiskan 400.
Dengan jumlah 30 butir per fase peneluran.
Ya. Tapi di sana ketika jauh malah rindu.
Kemudian untuk bikin luarnya, topping ataupun filling.
Dan kita akan bisa memilih hak suara kita nanti di bagian warga ibu kota khususnya di Pilgub DKI.
Dengan kanopi kan seakan menjadi menyatu ini antara masjid dan gereja.
Oleh para pendamping di daerah ini yang kita harapkan bisa mengantisipasi hal-hal buruk yang dihadapi oleh anak-anak kita.
Nah, setelah melewati jalan yang off-road banget, sekarang kita sudah sampai di bibir hutan.
Selamat malam, Ferdi. Alhamdulillah sehat-sehat. Oke.